Sementara itu pasangan TB Hasanuddin dan Anton Karlian yang mendaftar pada Rabu sore.
Membeberkan strategi untuk merebut suara di Jawa Barat.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi.
Menjelang injury time pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur.
Pasangan TB Hasanuddin dan Anton Charliyan resmi mendaftarkan diri sebagai calon gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Di atas kertas elektabilitas mereka masih jauh.
Tertinggal dibandingkan dengan pasangan lain, lalu bagaimana mereka akan mengejar ketertinggalan.
Saat ini saya sudah bersama dengan TB Hasanuddin dan juga Anton Charliyan.
Bapak-bapak menjelang injury time ini akhirnya sudah mendaftarkan diri untuk bisa mengejar ketertinggalan.
Masih jauh ini PR-nya untuk 5 bulan ke depan ini bagaimana Kang TB?
Ya, saya kira pilkada gubernur itu ditentukan bukan atas dasar survei atau daftar akhir dan lain sebagainya.
Tetapi hasil perhitungan suara di TPS nanti pada tanggal 27 Juni itu.
Jadi buat saya mau injury time atau time-time yang lain tidak ada masalah.
Kami sudah punya program berdua untuk melakukan kegiatan-kegiatan.
Kantong suara Kang TB kan sebagai anggota DPR dari Dapil Jawa Barat 9 itu meliputi Majalengka, Subang, dan juga Sumedang.
Nah, ini kalau dilihat nantinya kantong-kantong suara mana saja yang akan diambil untuk bisa merebut suara-suara pemilih ini?
Saya kan ketua DPD.
Hafal betul dinamika politik di Jawa Barat.
Hafal betul mana saja militansi partai-partai A, B, C, D.
Hafal betul mana-mana saja yang karakternya bisa saya dekati.
Kalau ke Pak Anton, kalau kemarin kita lihat bahwa di Pilkada DKI Jakarta ini isu SARA ini berkembang begitu kencang dan kemudian politik uang juga di Jawa Barat ini cukup tinggi.
Komitmen bapak-bapak berdua ini bagaimana supaya itu tidak terulang lagi pada Pilgub Jawa Barat?
Ya, kita ciptakan satu sistem demokrasi yang
jangan berhamur uang karena ini adalah pesta rakyat dan jangan suara rakyat untuk lima tahun dibohongi hanya dengan uang
Karena ini adalah pesta rakyat dan jangan suara rakyat untuk 5 tahun dibohongi hanya dengan uang.

Pun juga kami ingatkan.
Dan apabila ada yang melakukan hal demikian, polisi nanti atau Panwaslu akan menangkap dan itu merupakan pidana.
Ini perlu diingatkan dari awal-awal.
Bapak kan masih perwira polisi aktif ya Pak ya.
Kapan akan mengundurkan diri dan apakah ada pesan dari Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian saat Bapak mengikuti kontestasi ini, Pak?
Saya mulai kemarin.
Diumumkan sudah mengajukan surat pengunduran diri.
Tetapi mungkin nanti persetujuannya tanggal Februari nanti ketika pendaftaran.
Dan pesan dari Kapolri, kalau calon dari Polri istilahnya tampil, sekali tampil harus berhasil.
Sekali berjuang harus menang.
Kang, terakhir ini ada pesan mungkin dari Ibu Megawati Soekarno Putri karena partai koalisi pendukungnya ini hanya PDI Perjuangan.
Hanya sendiri ini, Kang.
Mau sendiri, mau banyak, yang paling penting adalah menang di akhir nanti. Dah.
Kita tunggu bersama Bapak-bapak nanti bagaimana kontestasi Pilgub Jawa Barat.
Demikian perbincangan saya dengan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur TB Hasanuddin Anton Charliyan.
Rifana Pratiwi, Bandung, Jawa Barat.